Berkendara tak sampai 1 jam dari pusat kota Solo, Jawa Tengah,
Saya tiba di perkebunan teh Kemuning yang terletak di Kecamatan Ngargoyoso, Kabupaten Karanganyar.
Lokasi yang tepat di kaki Gunung Lawu memberikan udara yang sejuk dan suasana tenang.
Cocok untuk melepas sejenak kehidupan bising perkotaan.
Perkebunan teh Kemuning terbuka untuk pengunjung mulai pukul 6 pagi hingga pukul 6 sore.
Tidak ada biaya masuk bagi wisatawan alias gratis.
Ada beberapa cara untuk mengelilingi kebun teh yang terletak di ketinggian 800 hingga 1.500 meter di atas permukaan laut ini.
Anda bisa berjalan kaki atau naik kuda yang disewakan masyarakat setempat.
Tapi kalau Anda termasuk yang suka memacu adrenalin, Anda bisa berkeliling dengan jeep.
Kontur tanah yang menanjak cocok ditempuh dengan mobil berpenggerak.
Empat roda.
Harga sewa Jeep sekitar 300.000 hingga 700.000 rupiah.
Saya sarankan untuk mengajak sejumlah teman atau anggota keluarga.
Karena mobil ini bisa untuk mengangkut 3 hingga 5 orang.
Adrenalin saya terpacu, jantung saya pun berdegup kencang.
Namun semakin tinggi lokasi, semakin indah pemandangannya.
Oke, jadi kita tadi udah melewati trek yang
Naik turun, naik turun, sekarang udah sampai di puncaknya, di puncak ke kebun teh.
Ini totalnya ada 40.000 hektar kebun teh yang ada di daerah Kemuning di Karanganyar, Jawa Tengah.
Di sini bagus banget, saya mau tunjukin ya.
Tuh di belakang saya. Tuh.
Ini bukit yang mirip apa ya?
Kayak di film-film, kayak mirip Bukit Teletubbies.
Di sini juga udaranya sejuk, jadi cocok banget buat santai, relax.
Di sini ada wahana lain yang tak kalah seru, Flying Fox.
Wahana satu ini banyak ditemui di berbagai sudut kebun teh Kemuning.
Tarif Flying Fox dipatok Rp10.000 hingga Rp15.000.
Oke, setelah tadi kita jalan-jalan naik turun bukit.
Melihat pemandangan dari atas tadi naik jeep, sekarang mau mencoba hal lain yang
Di sini saya mau flying fox, saya mau melayang seperti burung.
Apakah saya berani? Katanya tingginya lumayan 10 meter.
Ini safety semua ya.
Ini maksimal berat berapa nih, Mas?
Oh, 120 masih aman, karena masih di bawah 120.
Lanjut setelah itu apalagi peralatannya?
Jalan kaki naik ke atas.
Oke, kita naik ya ke atas. Oke.
Langsung cabut kita naik ke atas.
Selain orang dewasa, anak-anak dengan tinggi minimal 120 cm bisa menikmati permainan ini.
Mereka yang tinggi badannya kurang dari itu harus didampingi oleh orang dewasa.
Oke, udah dipasang alatnya.
Tadi waktu di bawah kelihatannya nggak terlalu tinggi, tapi pas di atas lumayan juga.
Deg-degan.
Panjang lintasan Flying Fox ini sekitar 100 meter.
Oke, akhirnya udah terjun dengan berbagai kecepatan dari atas tadi.
Beberapa kali dan ternyata setelah yang kesekian kalinya asik, tidak menakutkan.
Turun Tower Flying Fox membuat perut saya keroncongan.
Saya pun mencari santapan khas masyarakat Karanganyar.
Yaitu sego bancaan.
Sego bancaan terdiri dari nasi putih,
Wortel, kacang panjang,
Tauge, bayam, dan parutan kelapa.
Semua sayurannya dikukus.
Tak lupa ada peyek teri yang menambah rasa gurih.
Saya mau makan makanan khas masyarakat Karanganyar.
Khususnya di daerah Kemuning ini.
Di daerah pegunungan namanya Sego Bancaan.
Perpaduan antara rasa manis dari parutan kelapanya.
Yang masih ada sari santannya.
Terus ada gurih dari cabai.
Yang ada di sini, jadi agak pedas.
Untuk yang ini.
Terus dari ini juga telur.
Dan yang pasti yang paling top.
Melengkapi segalanya adalah ini.
Peyek ikan asin.
Minuman yang disediakan adalah teh yang diambil langsung dari perkebunan teh Kemuning.
Daun teh yang sudah kering diseduh dengan air mendidih tanpa harus disaring.
Dahulu, sego bancaan dibuat untuk memperingati hari besar atau hari khusus sebagai ungkapan syukur.
Seperti kelahiran dan ulang tahun.
Wetonan itu lahir orang Jawa itu biasanya lahir Senin apa.
Apa itu kan biasanya diwetoni, bersyukur.
Jika Anda berkunjung ke Karanganyar dan ingin makan siang di lereng pegunungan,
Anda bisa coba untuk datang ke sini.
Dea Kartika, Akun Coro, Karanganyar, Jawa Tengah.